Bel, lu bisa gak sih nyetirnya santai sedikit?
Kalau lo nyetirnya kayak gini, yang ada kita yang celaka.
Gimana gue bisa santai coba kalau gue ngedenger Roman itu kecelakaan?
Apalagi ya, Roman itu kecelakaannya bareng si Wulan yang super duper ngeselin itu.
Ih, sumpah ya gue kesel banget sama si Wulan.
Kenapa coba dia nempel-nempel mulu sama si Roman?
Kayak gak ada cowok lain aja. Kalau lo gak mau Roman.
Dia masuk rumah sakit. Ya sudah, sudah.
Barang saya aja, saya juga mau ke sana kok.
Kebetulan kunci mobilnya Samuel sama saya.
Ke mana, Jang?
Please ya, susah deh, Beb.
Tertimpa longsor, badan harus kuat.
Badan Susan bongsor, mobilnya nggak muat.
Enak aja bilang badan gue gede.
Bel, gimana kalau kita ke rumah sakit aja?
Bel, gue nebeng dong sama lo ya, please ya.
Lagian ngapain juga lo care sama Roman?
Lindungilah Oman ya Allah.
Lindungilah anak kami, ya Allah.
Jauhkan dia dari mara bahaya.
Kau harus baik-baik saja, Man.
Jangan kau bikin bapak bingung.
Kok ngebut cepat sedikit kah? Ah.
Makan ketupat campur hati.
Biar cepat tetap hati-hati.
Ini depan juga macet soalnya.
Om, Tante, sebentar ya.
Cepat sedikit, Kak.
Agak lama, Om Tante.
Eh, minggir. Mas, tolong Mas, Mas.
Jadi.
nah ada juga
Lo tuh sebenernya sahabat.

Asal lo.
Gue kecewa sama lo, Man.
Gue nyesel pernah sahabatan sama lo.
Jadi lebih baik sekarang.
Lu jauh-jauh dari hidup gue.
Lo bales gue pakai cara kayak gini.
Biar apa, Man?
Biar gue merasa bersalah.
Lo berhasil, Man.
Sekarang lo harus sembuh, Man.
Lo jangan bikin gue merasa bersalah.
Lo harus sembuh, Man.
Bel, lu bisa gak sih nyetirnya santai sedikit?
Kalau lo nyetirnya kayak gini, yang ada kita yang celaka. Gimana gue bisa santai coba?
Kalau gue ngedenger Roman itu kecelakaan.
Apalagi ya, Roman itu kecelakaannya bareng si Wulan yang super duper ngeselin itu.
Sumpah ya gue kesel banget sama si Wulan.
Kenapa coba dia nempel-nempel mulu sama si Roman?
Kayak gak ada cowok lain aja.
Kalau lo gak mau Roman ditempelin sama cewek lain, ya lo dong harusnya nempel sama si Roman.
Gimana sih lo? Lo gak usah kebanyakan ngomong deh.
Lo bantuin aja gue gimana caranya.
Yaudah oke, gue bantuin.
Tapi lo janji ya bantuin gue juga sama Samuel.
Gitu tuh ada air matanya, bekas air mata. Eh, bentar, Sam. Makanya kalau sahabat
Cemburuan gak jelas.
Lo udah kelar dari toilet?
Rin, makasih ya.
Gue bakalan jenguk nyokap lo.
Iya, Lan, santai aja lagi.
Gue langsung ke kamar nyokap gue aja ya.
Kasihan takut nyariin.
Dia sudah duluan tadi, kau tidak lihat kah?
Jalan cepat sedikit.
Kamu lihat Oma.
Owen, Owen sekarang dia di mana?
Roman masih di ruangan operasi, Om, Tante.
Wulan, ada apa ini?
Kenapa Roman bisa sampai tertimpa pohon?
Roman kayak begini.
Karena apa? Bicara yang jelaslah kau.
Menyelamatkan saya, Om.
Menyelamatkan bagaimana maksudmu?
Menyelamatkan saya dari penculik.
Om.
Aku.
Hujan emang lagi besar banget, Tante.
Dan ada petir yang menyambar pohon di dekat kita.
Dan batang pohon itu ada yang jatuh.
Roman mendorong saya dan akhirnya Roman yang kena batang pohon itu, Tante.